Ledakan demi ledakan serangan artileri membuka serbuan pasukan gabungan TNI AD di Martapura.
Sumatera Selatan. Selanjutnya baku tembak antar pasukan infanteri mewarnai jalannya.
Pertempuran. Kemudian kavaleri TNI AD yang diperkuat tank Leopard ikut membantu pergerakan.
Pasukan. Tank-tank musuh hancur terkena tembakan telak dari tank Leopard. Tak cukup sampai di situ.
Dua buah helikopter Apache juga ikut menggempur musuh.
Latihan perang konvensional seperti ini rutin dilakukan oleh TNI Angkatan Darat.
Meski skenario yang ditampilkan terlihat biasa, pada latihan kali ini sejumlah teknologi baru diuji coba.
Di antaranya teknologi manajemen data pertempuran.
Jadi kendaraan tempur seperti Leopard, kendaraan tempur seperti M113 tadi yang apa?
Kendaraan berlapis baja tadi ya.
Itu tahun lalu.
Belum banyak yang kita tempatkan BMS.
Di mana bukan hanya bisa komunikasi, tapi juga ada video.
Nah, tahun ini ada BMS personel.
Atau battle management system yang dipakai personel. Tahun lalu belum ada.
Nah, ini kan juga satu peningkatan. Saya.
Ingin melihat mereka lebih bisa menggunakan teknologi.
Sehingga mereka tidak usah.
Harus melakukan aktivitas maupun membidik, menembak dengan cara-cara yang tradisional.
Total, ada lebih dari 3.000 prajurit yang dilibatkan dalam latihan kali ini.
Latihan juga melibatkan sejumlah alutsista canggih seperti tank Leopard, roket Astros, helikopter Apache, dan lain sebagainya.
Keriuhan atraksi latihan ini tentu mengundang perhatian warga sekitar.
Penasaran kan kalau misalnya waktu di Tebak Sari kan.
Helikopternya jalannya di atas rumah dekat situ kayak kemarin itu.
Penasaran aja mau ke sini jauh-jauh dari Martapura naik motor ke sini.
Cukup menarik Bang, karena kan di sini ada simulasi di kala.
Jika Indonesia ada peperangan.
Nah, di situ ada sedikit simulasi tembak-menembak.
Antara musuh dan Tentara Nasional Republik Indonesia.
Ya, memperkenalkanlah sama anak-anak ya.
Anak-anak masih kecil gitu kan, ini tentara ini kayak gini gitu kan.
Kehidupannya kayak gini, apa kerjanya gini lah seperti.
Mungkin ke depannya apa dia bisa mau jadi seorang tentara.
Sebagai tentara profesional, TNI memang harus berlatih secara rutin dan berkelanjutan.
Penerapan-penerapan teknologi baru juga harus terus diuji sesuai perkembangan ancaman.
Dalam setiap ajang latihan yang digelar oleh TNI Angkatan Darat,
Lalu mengundang perhatian dari warga sekitar.
Walaupun latihan kali ini telah usai,
Dan mendapatkan apresiasi yang baik dari warga dan masyarakat sekitar.
TNI Angkatan Darat tidak boleh berpuas diri.
Karena sesungguhnya tidak ada prajurit yang hebat.
Yang ada hanyalah prajurit yang terlatih.
Iwan Hermawan, Andika Suramanto, Martapura, Sumatera Selatan.